Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Jakarta, 17 Agustus.
Atas nama bangsa Indonesia.
Itulah rekaman suara Bung Karno dalam membacakan teks proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia.
Namun, tahukah Anda, ternyata bukanlah suara Bung Karno yang pertama kali diperdengarkan ke seluruh Nusantara dan dunia melalui radio saat pembacaan proklamasi pada 17 Agustus 1945. Arus massa rakyat yang datang dari sekitar Jakarta sukar dibendung. Mencegah terjadinya pertumpahan darah dan insiden yang tidak diinginkan.
Fakta menariknya, bahwa rekaman pembacaan teks proklamasi oleh Presiden pertama Republik Indonesia tersebut baru dilakukan pada 1951 di studio RRI Jakarta. Berpidato selama 3 menit untuk menenangkan rakyat, meminta agar mereka membubarkan diri. Peristiwa rapat raksasa di lapangan Cikande ini.
Lantas, siapa yang pertama kali mengumandangkan proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia secara luas pada 17 Agustus 1945?
Perhatian untuk pengumuman penting berikut ini.
Bung Karno telah mengumumkan proklamasi kemerdekaan Indonesia.
Inilah bunyi proklamasi kemerdekaan Indonesia itu.
Adalah pemuda bernama Yusuf Ronodipuro yang pertama kali membacakan naskah proklamasi ke berbagai wilayah melalui siaran radio pada tanggal 17 Agustus 1945. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal
Dengan keberaniannya, sosok yang kini dikenal sebagai salah satu pendiri RRI tersebut.
Membawa masuk naskah proklamasi ke ruang siaran stasiun radio pemerintah penjajah Jepang.
Padahal saat itu kantor Radio Hosokyoku tempatnya bekerja.
Yang juga menjadi cikal bakal radio RRI sedang dalam penjagaan ketat dari Polisi Militer Jepang atau Kempeitai. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta.
Berkat jasanya, informasi kemerdekaan Republik Indonesia bisa didengar.
Tak hanya di penjuru Nusantara, namun juga di seluruh dunia.
Radio Republik Indonesia atau RRI didirikan pada 11 September 1945.
Atau satu bulan setelah siaran Hosokyoku dihentikan siarannya pada 19 Agustus 1997.
Radio Republik Indonesia menjadi radio yang memiliki peran penyampai informasi.
Sejak pertama kali.
Indonesia digaungkan sebagai negara berdaulat hingga hari ini.
Terus beradaptasi dan bertransformasi dengan memperbarui teknologi maupun konten.
Disebut menjadi kunci eksistensi agar bisa dinikmati oleh generasi muda saat ini.
Sebagai bentuk dalam menghadapi tantangan zaman,
Radio Republik Indonesia atau RRI juga turut berinovasi dengan menggunakan konsep audiovisual.
Seperti yang ada di sebelah saya ini.
Dan ini juga memanfaatkan platform digital sekaligus.
Agar bisa dinikmati oleh generasi muda terkini.
Mulai dari generasi milenial ataupun generasi Z.
Hal ini seakan senada dengan slogan yang dimiliki oleh Radio Republik Indonesia atau RRI sejak lama.
Yaitu sekali di udara, tetap di udara.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.